Warga Desa Windu Aji, Kecamatan Paguyangan, Brebes menggelar acara tasyakuran Sabtu siang.
Selamatan dan syukuran tersebut dilakukan setelah Desa Windu Aji diakui sebagai desa wisata.
Inilah aksi makan 1.500 nasi takir yang digelar di Waduk Penjalin, Desa Winduaji, Kecamatan Paguyangan, Brebes, Sabtu siang.
Ribuan nasi takir itu dibawa oleh warga dari rumah masing-masing dan dikumpulkan.
Nasi takir kemudian diletakkan memanjang di tanah beralaskan kertas lengkap dengan air minumnya.
Selain warga setempat yang ikut dalam acara ini, pengunjung dan pedagang Waduk Penjalin juga diikut sertakan.
Mereka duduk berhadapan dengan sajian nasi takir di depannya.
Acara makan bersama yang paling ditunggu-tunggu pun dimulai.
Salah satu wisatawan mengakui kegiatan ini sangat bagus dan bisa melestarikan kebudayaan lokal.
Sangat bagus dan berpotensi baik untuk generasi-generasi semoga generasi.
Muda yang ada di sekitar Winduaji menjadi lebih tahu dari kebudayaan di sini.
Panitia penyelenggara mengatakan.
Dinobatkannya Desa Winduaji menjadi desa wisata dapat memberikan dampak positif bagi pengembangan objek wisata Waduk Penjalin agar lebih dikenal.
Bentuk dari anugerah, ini Desa Winduaji sudah menjadi desa wisata.
Ya kan, inilah kegiatan wisata di Desa Winduaji.
Salah satunya adalah makan takjil bersama, seperti yang kita lihat sekarang ini.
Ya kan? Ini juga bentuk dari ragam konten acara di acara tasyukuran Waduk Penjalin.
Setelah acara makan bersama,
Acara dilanjutkan dengan menabur 3.000 benih ikan ke waduk.
Diharapkan upaya ini dapat meningkatkan ekonomi nelayan tradisional di Waduk Penjalin.
Di akhir acara digelar pertunjukan Sendratasik.
Seni pertunjukan Windu Banyuning Aji di pinggiran waduk.
Tasik artinya gabungan antara tari klasik dan kontemporer atau seni modern.
Untuk destinasi wisata dan atraksi ada Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Oleh karenanya, momen ini paling tidak menjadi.
Salah satu upaya kita untuk memberikan semacam dorongan.
Bahwa di wilayah Kabupaten Brebes itu punya potensi yang bisa kita
Digelarnya tasyakuran serta pertunjukan Sendratasik ini diharapkan dapat menarik minat wisatawan.